Rabu 12 Juli 2023 menjadi hari pertama LRT Jabodebek ini dilakukan uji coba terbatas.
Di mana pada tanggal ini 12 Juli sampai dengan nantinya tanggal 26 Juli 2022.
Kereta yang dimiliki oleh LRT Jabodebek akan melakukan uji coba terbatas.
Untuk bisa mematangkan bagaimana sistem perkeretaapian di LRT Jabodebek ini bisa berjalan.
Mulai dari keamanannya, ketepatan waktunya, kecepatan rata-rata, dan juga untuk menanggulangi
Seperti apa sih jika ada kendala-kendala teknis yang dilakukan.
Nah, tadi pagi saya bersama dengan teman-teman media lain juga melakukan uji coba bersama dengan Kementerian Perhubungan.
Di mana dalam hal ini Menteri Perhubungan Republik Indonesia Budi Karya Sumadi juga turut serta.
Melakukan uji coba dan juga perjalanan dari Stasiun Harjamukti Cibubur menuju ke stasiun LRT Dukuh Atas.
Nah, dari informasi yang disampaikan dalam uji coba tahap pertama ini,
Menhub dan juga pihak dari KAI menyatakan masih ada sejumlah evaluasi-evaluasi yang harus dilakukan.
Dan juga dimatangkan untuk kemudian nantinya bisa diperbaiki sehingga pada uji coba tahap kedua.
Khususnya bagi publik yang akan mulai dilakukan pada tanggal 27 Juli sampai dengan tanggal 15 Agustus 2021.
Semua sistem dan juga keamanannya sudah berjalan.
Nah, saat ini saya sudah ada dalam perjalanan di LRT Jabodebek dari stasiun Dukuh Atas.
Untuk menuju ke Stasiun Harjamukti.
Yang ada di Cibubur dengan jarak sekitar 24,3 km.
Nah, saya akan ajak Anda seperti apa fasilitas yang memang tersedia di rangkaian kereta api menuju ke Harjamukti ini.
Di mana saya jelaskan terlebih dahulu, dalam satu rangkaian sendiri, LRT Jabodebek memiliki 6 gerbong.
Jadi dalam satu trainset ada 6 gerbong kereta.
Di mana masing-masing gerbongnya juga dijaga oleh petugas yang berjumlah 3 orang.
Ditambah dengan train attendant satu orang sehingga ada 4 orang.
Nah, sejumlah fasilitas di sini juga bisa terlihat mulai dari
Layar informasi di sini bisa menunjukkan Anda sedang berhenti di stasiun mana.
Dan akan menuju ke stasiun apa.
Dan juga ini ada pintu yang juga terbuka.
Kebetulan kita sudah ada di salah satu stasiun untuk menuju ke arah Cawang sendiri.
Dan ini masih di kawasan Kuningan.
Dan juga di sini kalau misalnya bisa diperhatikan,
Ada fasilitas jembatan darurat atau emergency bridge.
Yang mana ini nanti bisa dibuka, ditarik.
Lalu kemudian jika kereta ini mengalami kendala kelistrikan,
Seperti misalnya mogok.
Itu bisa digunakan untuk menyeberang antar kereta jika ada arahan dari petugas sendiri.
Ditambah juga di sini ada palu pemecah kaca jika memang ada emergensi yang dilalui.
Butuhkan ataupun harus dilakukan.
Dan juga ada tersedia beberapa apar di setiap gerbong untuk keamanan.
Jika memang terjadi kebakaran.
Nah, saya akan ajak Anda untuk menuju ke gerbong.

nah di gerbong paling depan ini menjadi salah satu gerbong paling depan yang terdapat di stasiun ini
Cukup unik karena kita bisa secara langsung melihat bagaimana bagian depan LRT Jabodebek ini berjalan.
Kita akan sambil melihat seperti apa.
Di bagian depan sendiri sedang ada train attendant.
Yang memang menggantikan fungsi dari masinis sendiri.
Karena LRT Jabodebek sudah menggunakan teknologi yang cukup canggih.
Di mana yang paling canggih di Indonesia, di sistem perkeretaapian Indonesia saat ini.
Yang sudah menggunakan communication.
Base Trend Control atau CBTC sendiri, di mana levelnya sudah mencapai
Grade of Automation level 3, di mana ini menjadi level tertinggi yang ada di Indonesia saat ini.
Sehingga train attendant tidak perlu lagi menjalankan kereta ketika sedang beroperasi.
Karena semuanya dijalankan by system dari OCC yang berada di Depo Jatimulya, Bekasi Timur.
Nah, train attendant sendiri baru akan berfungsi sebagai masinis ketika ada kendala.
Dan harus menjalankan keretanya secara manual.
Barulah di situ train attendant akan mulai melakukan fungsinya untuk menggantikan peran masinis sendiri.
Jadi ini menjadi salah satu teknologi yang bisa dibanggakan karena kereta ini sudah dibuat di Indonesia.
LRT Jabodebek yang sudah beroperasi di fase pertama totalnya ada 44,43 km.
Dengan tiga stasiun akhir, yaitu Dukuh Atas, yang kedua ada Harjamukti di Cibubur,
Lalu yang ketiga ada Stasiun Jatimulyo yang ada di Bekasi Timur.
Nah, dalam masa uji coba ini sendiri,
Pihak dari Kementerian Perhubungan menyatakan bahwa
Masyarakat yang sudah terdaftar dalam fase uji coba.
Mulai tanggal 27 Juli sampai 15 Agustus nanti.
Diperkenankan untuk bisa menaiki kereta ini setelah melakukan registrasi di link yang sudah disebar di media sosial milik LRT Jabodebek sendiri.
Setelah mendapatkan konfirmasi soal waktu dan juga dari stasiun mana mereka bisa menaiki LRT Jabodebek,
Mereka diharapkan untuk membawa kartu uang elektronik untuk melakukan tap.
Karena biaya yang dikenakan pada masa uji coba ini sekitar Rp1 saja.
Sedangkan untuk tarif operasionalnya baru akan dilakukan setelah grand launching yang dilakukan pada tanggal 18 Agustus 2023 mendatang.
Dan saat ini kecepatan rata-rata yang dimiliki oleh kereta LRT Jabodebek dalam satu perjalanan
Kurang lebih sekitar 50 km per jam sampai dengan 80 ataupun 90 km per jam.
Jarak dari Dukuh Atas sampai ke Harjamukti diestimasikan yang sejauh 24,3 km bisa ditempuh dalam waktu lebih kurang 40 sampai dengan 45 menit saja.
Demikian yang bisa saya informasikan terkait juga dengan perjalanan dari uji coba LRT Jabodebek tahap pertama.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.